Pekan depan, Polri akan melakukan gelar perkara kasus dugaan penistaan agama yang menjerat Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama atau Ahok secara tertutup.
Selain memanggil pelapor dan juga terlapor, polisi akan menghadirkan Kompolnas dan Ombudsman sebagai pihak yang netral.
Polri menepati janji yang mempercepat proses penyelidikan Ahok atas kasus dugaan penistaan agama.
Gelar perkara pada Selasa mendatang akan berlangsung tertutup lantaran rencana melakukan gelar perkara secara terbuka menuai kritik dari banyak pihak.
Adapun hasilnya akan disampaikan kepada publik pada Rabu nanti.
Polri juga akan meminta Kompolnas dan Ombudsman sebagai pihak netral menyaksikan gelar perkara kasus yang melibatkan calon gubernur DKI Jakarta petahana tersebut.
Hari Selasa gelar perkara, hari Rabu kemungkinan besar keputusannya yang akan disampaikan kepada publik.
Tapi gelar perkara ini, gelar perkaranya tidak bersifat live ya, karena banyak yang mengkritisi kita.
Bahwa produk yang ada di tingkat penyelidikan itu seharusnya tidak terbuka kepada publik.
Tapi kita sudah nanti akan memanggil pelapor, terlapor, para ahli, termasuk juga pihak netral.